Yang saat ini tengah menjalani isolasi mandiri karena terpapar COVID-19.
Ini tinggal dijemur sampai kering selama sehari.
Yang diajukan kembali setelah terjadi tragedi penusukan di Sydney.
Seleksi timnas putri ini KU16?
Hitungan batang lidi Andi Budiman, caleg kami.